Badan Pengembangan SDM Industri Kementerian Perindustrian.
Menggelar diklat operator mesin industri garmen berbasis kompetensi.
Diklat diikuti oleh sekitar 300 peserta yang nantinya langsung dipekerjakan.
Di industri garmen di seluruh Indonesia.
diklat diikuti oleh sekitar tiga ratus peserta yang nantinya langsung dipekerjakan
Kemudian dibawa ke BDI untuk menjalani diklat.
Menariknya, peserta akan menjalani diklat 3 in 1.
Yang diberikan langsung oleh Asosiasi Pertekstilan Indonesia.
Artinya, peserta tidak hanya mendapat pelatihan teknis operasi mesin industri garmen dan tekstil,
Tetapi juga pembekalan kepribadian yang dibutuhkan saat kerja.
Suasana diklat pun disusun sedemikian rupa.
Sehingga peserta akan terbiasa dengan iklim kerja industri.
Itu butuh tiga hal.
Ketiga, sikap perilaku.
Sikap perilaku ini paling penting.
Budaya industri itu harus dimiliki oleh teman-teman peserta diklat ini.
Oleh karena itu diklat di sini kita punya sistem bagaimana mereka yang selama ini belum bekerja.
Biasanya, terutama sebagian besar belum bekerja.
Mereka masuk ke sini, masuk dalam satu sistem.
Sehingga mereka tidak kaget nanti masuk ke industri.
Sistem diklat di sini tadi tidak hanya mengedepankan.
Keterampilan dan pengetahuan mereka di dalam pelatihannya.
Tetapi juga kita penuhi kebutuhan mereka untuk memahami bagaimana menjadi tenaga kerja industri.
Setelah pelatihan, BPSDMI pun akan memberikan sertifikasi dan penempatan kerja di sejumlah industri mitra.
PPSDMI sudah menjalin kerjasama dengan total 12 industri di Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Salah satunya PT LYG Indonesia yang baru bergabung sebagai mitra BPSDMI.
Alasannya karena kesiapan keterampilan dan kepribadian dimiliki oleh lulusan Diklat BPSDMI.
Satu hal, kita PMA perlu tenaga kerja.
Tetapi tenaga kerjanya yang unggul, ya, yang siap pakai, bukan siap kerja, siap pakai.
Nah, saya melihat BPSDM ini customize, jadi link dengan apa yang kita mau.
Itu adalah skill kompetensinya, kemudian konsistensi, serta komitmen mereka untuk bekerja di industri ini.
Di samping juga nanti ada pelatihan, bukan pelatihan, artinya peningkatan skill di tempat kami.
Tetapi basicnya sudah ada di sini.
Dari sisi infrastrukturnya saja atau obyek-obyek ekonominya saja.
Tapi ternyata sumber daya manusia yang handal, terampil, dan seterusnya itu.
Itu memang ternyata punya pengaruh yang besar.
Kontribusi industri tekstil dan garmen sesungguhnya memainkan peranan penting bagi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Di tahun 2019, pertumbuhan industri ini diproyeksikan.
Proyeksi mencapai 7%, 6% di antaranya didukung oleh ekspor.
Dengan kualitas SDM yang terlatih, diharapkan produktif dan mampu bersaing.
Demi kemajuan industri Indonesia.
Putri Demes, Warsa, Jakarta.